Dia di sini. Bahkan tadi dia.
Biar saya minum sendiri.
Umi sebentar ambil minum dulu ya.
Gak usah, gak usah. Iya.
Umi, kenalin ini.
Yang mau mondok di sini.
Insya Allah, Nak.
Kamu akan betah tinggal di sini.
Karena teman-teman di sini itu baik-baik.
Sesuai dengan nama pondok pesantren ini.
Berarti jadilah dirimu sendiri.
Nah, di sini kamu.
Timba ilmu di sini.
Kamu gali semuanya.
Kamu taati semua peraturan.
Kamu bisa mengejar.
Jadi diri kamu sendiri. Tuh.
Jadi diri sendiri.
Jangan berubah kayak Satria Baja Hitam.
Jadi di belakang itu.
Halaman kita itu sudah dipenuhi dengan ilalang ilalang.
Yang cukup tinggi.

Saya mau meminta bantuan para santri untuk merapikannya.
Oh, silakan, silakan Ustadz Musa, silakan.
Ustadz Musa, ini saya mau kenalkan, ini Haikal.
Ustadz yang mengajar bahasa Arab.
Dan juga yang mengurus dan mengawasi para santri di sini.
Kalau ini Ustadz Ridwan.
Insya Allah akan menjadi murabbi kamu.
Akan menjadi wali kelas.
Kasur kamu ada di sini bagian atas.
Dan kamu di sini tempatnya untuk istirahat bersama teman teman kamu yang lain.
Kamu mau tidur sendiri ya?
Enggak, makasih Pak Ustadz.
Spray, sarung bantal dan sarung guling semuanya ada di lemari sebelah kiri kamu.
Dan sebentar lagi waktunya makan malam.
Kamu harus cepatnya membereskan ini semua.
Sedikit saya akan menjelaskan tata tertib dan peraturan di Pondok Pesantren Kunanta.
Jadi begini, Haikal.
Iya, Pak Ustadz.
Kayak ayam karet kamu.
Semangat dong, laki-laki apa perempuan?
Pak Ustadz.
Ya, Pak Ustadz.
Itu baru santriwannya pondok pesantren Kunanta.
Saya tunggu kamu di ruang makan.
Kamu siapa?
Nyasar kau ya?
Kamu ini Haikal keponakannya Pak Dayat ya?
Santriwati di sini biasa panggil saya Ustazah Nurul.
Kamu mau ke mana, Haikal?
Ku tengok nampaknya kau lapar ya?
Terdengar bunyi perutmu itu keroncongan begitu.
Kalau gitu, kamu bisa gabung sama teman-teman kamu di sana.
Di sini area khusus santriwati.
Jadi laki-laki nggak boleh ke sini.
Assalamualaikum Mas Dayat.
Ya Len, ada apa?
Haikal di sana gimana kabarnya, Mas?
Pokoknya Haikal sehat.
Saya juga sehat.
Udah nggak usah khawatir.
Ya betah banget dia di sini.
Bahkan tadi dia ngelihat ada pencak.
Silat di sini.
Yang lain pengen daftar jadi murid, dia daftar jadi guru.
Kan luar biasa anak kamu tuh.
Aku gak bermaksud ngerepotin Mas Dayat.
Aku khawatir kalau Haikal cuma jadi beban buat Mas Dayat.
Doain aja dari jauh ya.
Mudah-mudahan anak kamu betah di sini.
Salam buat suami kamu.
Mudah-mudahan sehat walafiat semuanya ya.
Aku terima kasih banyak ya, Mas.
Iya, sama-sama. Salam buat Haikal.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Haikal lapar.
Semua juga lapar.
Mau sendiri aja.
Buat Haikal nih, Pak De.
Pakde, bagi satu dong, Pakde, makan di sini.
Eh, mau ke mana?
Mau ke rumah makan.
Meja makan di sono.
Makasih, Haikal.
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
nyeser lagi nyapa rumahnya
So tau.
Malah ketawa.
Ngapain kamu di sini?
Makan.
Makan.
Ini area makan santriwati.
Kamu lihat teman kamu di depan.
Kamu lihat teman kamu di belakang?
Kamu lihat teman-teman kamu yang baru datang.
Semuanya pakai jilbab.
Jadi kalau kamu mau makan di sini, kamu harus pakai jilbab dulu.
Pertanyaannya, kamu laki-laki atau perempuan?
Laki-laki di sebelah sana santriwan.
Aja segala dipisah-pisahin ribet.
Anak anak suka cari perhatian.
Tapi tenang aja kalau sama saya semuanya beres.
Itu airnya tolong dicek ya.
Dibantuin ustazahnya ya.
Haikal, kamu duduk situ.
Nah, sekarang waktunya makan.
Haikal, karena kamu salah tempat dan kamu datang paling terakhir.
Maka antrian kamu juga antrian terakhir.
Dimulai dari kamu, silahkan antri ya.
Sabar dulu. Terus, terus, terus.
Ya, yang teratur ya.
Aduh, tapi saya lapar, Pak Ustadz.
Puasa nih kayak puasa.
Masa kamu kalah sama bebek sih? Hah?
Bebek aja bisa antri, masa kamu gak bisa?
Terus saya disamain sama bebek. Oh iya.
Kamu kalah sama bebek dalam hal kesabaran.
Semua yang ada di sini juga lapar.
Mau makan bukannya mau mandi.
Allahumma barik lana fima.
Kalau kamu sabar mau antri kan kebagian juga makanannya.
Ini sama dengan puasa.
Melatih hawa nafsu, melatih kesabaran.
Nah, sekarang tinggal makannya pelan-pelan, jangan kayak begitu.